Halo, Mak. Assalamualaikum.
Tanah yang di Kemang, kenapa sekarang bisa jatuh ke tangannya si cumi kering?
Pakai bawa pengacara segala lagi.
Bener-bener tuh orang.
Ini pasti ada hubungannya dengan lu kan?
Enggak, Mak. Enggak ada hubungannya, Mak, sama Ian, Mak.
Eh, aki-aki, gue tahu pasti sekarang lo bingung banget kan.
Lo dilema, apa yang lo harus lakuin sekarang ini kan?
Lo pasti nurut sama gue saat ini.
Karena gue tau lo takut kehilangan gue.
Syukur-syukur aja gue seorang.
Emangnya sih gak mau gue.
Tapi gue udah dapetin hatinya nyokap gue.
Karena gue masih sama Be.
Dan gue juga harus dapetin Boy.
Karena gue gak mau hidup gue ke depan sia-sia.
Hanya sama aki-aki tua yang akan menua.
Ih, ogah banget.
Umur gak beda jauh.
Tiap hari dilihatin juga enak.
Gimana hati mau seneng?
Apa diemin aja dulu?
Insya Allah emosinya.
Acara kontes Reva selesai.
Kok Bu Devi seneng banget sih sama cowok tukang berantem?
Kemarin Chandra guru karate.
sekarang si ray mantan juara mma
Apa dia berasa ya tadi gue liatin terus?
Jangan-jangan marah lagi si Mas Rey.
Saya duluan ya.
Pak Amir lambat banget soalnya.
Ini soalnya yang dibawa sama-sama kelas berat.
Lo tuh hampir nabrak gua.
Lu ngerasa jagoan?
Lo tuh gak jago juga sama kayak sepupu.
Rey, udah Rey.
Itu kan si.
Re, Mas Re.
Asri sama si Chandra.
Ih, beneran, Pak.
Bata.
Ntar saya kena tonjok lagi.
Siapa yang berani sama Bapak?
Ntar saya, Pak, yang balas kalau Bapak kena tonjok.
Mas Chandra.
Eh, Mas Rey.
Kenapa jadi berantem sih?
Malu dilihat sama orang loh.
Kan kita sama-sama pengen ngedukung Boy.
Lain kali jangan berantem di jalanan.
Kata siapa?
Bapak dicuekin, kan Bapak my hero aku.
Kalau nggak ada Pak Amir tuh, mereka-mereka Pak sama-sama babak belur, Pak.
Iya, Bu, makasih.
Mending sekarang kita jalan aja daripada terlambat ntar.
Bu Dona bisa mundur dikit.
Ngasem tuh si cumi kering.
Kagak ridho gue.
Tanah gue dikuasain sama tuh orang.
Tapi kenapa bisa gitu ya?
Kagak salah lagi. Ini pasti kelakuannya si Ian.
ngeten nih orang

btw gw susahgese ekornya begitu
Halo, Mak.
Assalamualaikum. Halo. Yan, tanah yang di Kemang kenapa?
Sekarang bisa jatuh ke tangannya si cumi kering.
Pakai bawa pengacara segala lagi.
Bener-bener tuh orang.
Ini pasti ada hubungannya dengan lu kan?
Nggak ada hubungannya, Mak, sama Ian, Mak.
Pokoknya lu sekarang balik.
Ngerti gak lu?
Ian gak bisa balik sekarang lah.
Mak. Ian baru aja pengen nonton kontes cocoknya si Reboy.
Ya gak enak lama kalau Ian harus balik sekarang.
Nah, sekarang lu di mana?
Biar gue yang kesono.
Pokoknya gue kudu ketemu Daddy.
Biar dia jelasin sejelas-jelasnya sama gue.
Gua kagak mau tahu.
Hapus banget hidup gua.
Dia nggak terima kalau tanahnya itu dikuasain sama nyokap Bebek Melmel.
Wah, kalau soal itu nih, Yan.
Kan skenario lu yang buat, lu yang lanjutin itu nulis ceritanya.
Apes banget gue kayak gini terus.
Bagus banget lu, Yon.
Para hadirin yang berbahagia.
Inilah ajang pemilihan cowok cewek oke se-DKI Jakarta.

Yah, telat deh.
Telat, Pak. Aduh, gimana?
Tapi emang Boy sama Reva itu cocok ya.
Banyak pisan.
Bagus banget ya Bira gedungnya.
Asri pengen kayak ginian nanti pas nikahan.
Ya bener baik.
Mana?
Ini tempat juri.
Ini teh bukan adu bagong, kontes.